Kamar Ibunda Kenting Manik.
Apakah itu benar, Ibu?
Lalu siapa pelakunya?
rai ketering mani
rai ketering mani
Ibunda Kentring Manik.
Tetapi maaf, Ibunda.
Bukannya aku ragu terhadap ibunda.
Aku memiliki jurus Ratu Junti.
Aku bisa melihat ke masa lalu.
Tapi itu tidak cukup.
Akan banyak orang yang tidak akan percaya.
Aku bisa mendapatkan bukti itu, Dinda.
Kita bisa geledah kamar Dinda Kentring Manik.
Dan aku yakin.
Bukti racun itu masih disimpan di sana.
Apakah kemarahanmu itu begitu berarti?
Dan menjadikan itu alasan bagimu.
Sehingga kamu akan melampiaskannya.
Melalui tamparan tanganmu itu, Raka.
Sungsang ingin menamparku.
Mengapa Raka sangat membenci Yudhakara?
Seandainya Raka tahu.
Dialah yang sudah menyelamatkanku.
Dia bertaruh nyawa demi menyelamatkanku.
Raka. Aku tidak bisa menerima ini semua.
Ada saja kalian ada di sini.
Andai saja ibu masih.
Hidup.
Aku sangat merindukanmu.
Ibunda, aku merindukanmu.
aku tidak mau hidup
aku tidak mau hidup
Kalian lancang sekali.
Jangan banyak bicara.
Apa saja perbuatanmu.
Kau yang telah menyuruh Emban untuk menaruh racun itu, bukan?

Asal bicara.
Eh, aku tidak pernah melakukan apa pun.
Emban itu memang sudah tidak ada.
Kau sudah menyuruhnya pulang ke kampung untuk menghilangkan jejak.
Benarkah begitu, Rai?
benarkah begitu ray
benarkah begitu ray
Aku
Kalian berdua asal bicara.
kalian berdua asal bicara
Buktikan saja jika cerita kami salah.
Biarkan kami menggeledah kamarmu.
Kalian benar-benar kurang ajar.
Kalian pergi dari kamarku sekarang.
Apa yang dikatakan Ibunda Bekasi?
Itu ada benar.
Jika Ibunda Kenting Manik tidak menyembunyikan sesuatu.
Ibunda tidak perlu takut.
Aku akan menggeledah kamar Ibunda Kenting Manik.
Jangan berani kurang ajar padaku.
Apa yang dikatakan Ibunda Subang Larang?
Dan Ibu Ambedkasi.

jangan berani kurang ajar padaku
jangan berani kurang ajar padaku
Aku
jangan berani kurang ajar padaku
jangan berani kurang ajar padaku
jangan berani kurang ajar padaku
Aku
jangan berani kurang ajar padaku
Aku akan menang.
jangan berani kurang ajar padaku
Aku akan menang.
jangan berani kurang ajar padaku
jangan berani kurang ajar padaku
jangan berani kurang ajar padaku
Aku akan menang.
jangan berani kurang ajar padaku
jangan berani kurang ajar padaku
jangan berani kurang ajar padaku
Dia bisa menirukan semua jurusku hanya dengan melihatnya dua kali.
Dia tidak akan bisa melihat gerak jurusku kali ini.
dia tidak akan bisa melihat gerak jurusku kali ini
Kenapa aku tidak bisa mengikuti gerakannya?
kenapa aku tidak bisa mengikuti gerakannya
Aku tidak pernah melihat jurus rai yang seperti ini.
ini dilakukan sekali

Rasakan jurus cakra manggilingan ini.

Kali ini kau akan mati di tanganku.
Aku tidak menyangka.
Ternyata Raden Surawisesa sulit ditemukan.
dewa tayang aku
Dewata yang Agung.
Itu adalah cahaya dari jurus Cakra Manggilingan.
Apa yang sedang terjadi?
Aku harus segera ke sana untuk mengetahuinya.
apa yang sedang terjadi

aku tidak apa apa
Aku tidak.

Jurus yang digunakan oleh Rai Surawisesa.
Bangun, Kian Santang.
Menyingkirlah dari sini.
Biarkan ini menjadi urusanku dan Rai Surawisesa.
Aku sama sekali tidak mengenali jurus yang digunakan oleh Rai Surawisesa.
Jurus apa yang dia pakai?